Sabar kami menunggu di pengadilan akan dibuka semuanya.
Sisa kekurangan 85% akan diberikan melalui kredit usaha rakyat.
piala dunia dua ribu dua puluh dua klub biru amerika selatan ini mampu bangkit usai dikalahkan arab saudi
Bahwa dia panasnya tuh harus di atas 5 derajat.
Nicholas Yuda menyebutkan, potensi investasi karya digital NFT saat ini masih sebatas jual beli karya seni.
Akibatnya terjadi gap of expectation yang beda gitu.
Selama mereka berada di Indonesia.
Pengolahannya apa gimana, akhirnya kita trial, kita coba untuk mengolah kulit kentang itu.
Ada istri dari Muhaimin Iskandar yang juga ikut menemani Cak Imin dan juga Anies dalam momen debat kali ini.
Relawan-relawan yang mendukung beliau sebelum pencapresan.
Pukul 7 akan dilakukan kegiatan.